Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau tampaknya bakal makin populer.
Baru-baru ini, Perdana Menteri termuda kedua dalam sejarah Kanada itu membuat tercengang saat memberi kuliah dadakan soal teknologi.
Iya, sementara seorang pembawa berita di Amerika Serikat itu justru jadi bagian dari pemberitaan berkat aksi heroiknya.
Simak ulasan Jeremy Roth berikut ini.
Muda, populer, tampan, dan pintar.
Resep untuk populer milik Perdana Menteri Kanada, Justin Trudeau, nampaknya bakal semakin panjang.
Pada tahun pertama masa jabatannya, pemimpin negara yang lebih mirip pangeran dalam kisah animasi Disney ini tak henti menyita perhatian.
Yang terbaru, Trudeau memamerkan pengetahuannya yang luas saat tak sengaja ditanya seputar teknologi komputasi kuantum.
Computer bit is either a 1 or a 0, on or off. A quantum state can be much more complex than that because, as we know, things can be both particle and wave at the same time. Ya, penjelasan gamblang seputar komputasi kuantum selama hampir semenit oleh Perdana Menteri Trudeau ini bahkan bisa membuat Stephen Hawking tersipu malu.
Yang jelas, kuliah singkat Trudeau yang seorang mantan guru ini langsung menuai aplaus dari hadirin.
Jika biasanya wartawan mencari berita, wartawan yang satu ini justru jadi berita.
Saat sedang meliput banjir, pembawa berita.
Sebuah stasiun televisi di Houston ini langsung terjun ke genangan untuk menyelamatkan seorang lansia yang mobilnya terjebak banjir.
Sang wartawan datang di saat yang tepat.
Telat sedikit saja, ceritanya bisa jadi berbeda.
Air bah begitu cepat menenggelamkan kendaraan.
Sepanjang Senin lalu, banjir memang menyulitkan warga di kawasan Houston dan Texas, Amerika Serikat.
Hujan diperkirakan baru akan berkurang pada Selasa.